Pokoknya, lu nemenin gue sekarang untuk ke rumah sakit jiwa.
Gue mau ngejenguk ponakan gue.
Mir, Mir, lo mau jenguk dia kagak salah lo, hah?
Eh, lu jangan banyak tanya. Lu kerjain aja.
Ya. Lagian gue ini mau ngejenguk ponakan gue itu bukan karena gue peduli.
Lu udah punya idenya belum?
Eh, bentar lagi kan hari nasional libur kejepit.
Itu berapa hari sih? 3 hari kan?
Eh, gini nih, 3 hari gimana kalau kita ajak si Sisi sama si Era ke puncak atau ke hutan?
Terus kita tinggalin mereka.
Eh, jangan tinggalin deh.
Pokoknya kita kerjain deh.
Ide bagus, ide bagus.
Tapi satu hari aja.
Soalnya gue gak betah jalan sama Sisil.
Satu hari aja.
Mau makan nggak?
Masa Lucky sama Glenn dari tadi pagi tuh berduaan mulu?
Gue jadi curiga deh.
Ah, lo gitu aja gak ngerti.
Kamu dari tadi tuh ke mana aja sih?
Kok ke kantin gak ngajak-ngajak aku?
ya udah duduk duduk dulu
Duduk, San. Duduk.
Bukan gitu.
Tadi gue kira lu nggak lapar.
Nih, cobain deh.
Kalian berdua ngomongin apaan sih? Serius banget.
Udah kasih tahu aja.
Enggak, gini, sebenarnya gue sama Lucky lagi rencanain mau mengajak kalian camping.
Kan kita libur 3 hari nih, mau nggak? Gimana?
Ya mau banget lah. Kamu gimana sih?
Karena kan camping sambil makan es krim, ya nggak?
Pantesan, dari tadi kamu tuh bisik-bisik terus sama Lucky.
gue gak mau
Sabar deh.
Gak mau bantuin aku.
Ada yang peduli sama aku.
Kata siapa nggak ada yang peduli sama lu, Ra? Pom Pom.
Kok bisa tahu sih aku udah di sini?
Ya jelas tahu lah.
Pas tadi lu keluar dari kantin tuh.
Gue tuh ngeliat lu, Ra.
Udahlah, hapus air mata lu.
Malu tau gak?
Kayaknya aku bakal sedih terus.
Soalnya aku takut ada apa-apa ya sama Nyak.
Dia kenapa, Ra?
Thank you, Pom Pom.
Udah, mendingan kamu, aku mau sendiri ya.
Kamu pergi aja.
Lu nemenin gue sekarang.
Untuk ke rumah sakit jiwa.
Gue mau ngejenguk ponakan gue.
Lo mau jenguk dia kagak salah lo, hah?
Eh, lu jangan banyak tanya.
Lagian gue ini mau ngejenguk ponakan gue itu.
Bukan karena gue peduli.
Gue hanya mau mastiin dia nggak ngebongkar rahasia kita.
Aduh, lu tuh bego banget sih.
Kagak ada yang lagi yang percaya sama dia.
Dia tuh udah gila.
Itu dia.
Maksud gue, kita tengokin dia supaya mastiin dia nggak bakalan sembuh gitu.
Lo semenjak keluar dari penjara makin pinter lo.
Nilai lu B bener juga lu.
Buat kebebasan lo.
Lu tahu gue siapa?
Gua nih Mirna, penjahat yang paling ditakuti.
Lu takut gak sama gue?
Lo takut kagak?
Lu takut kagak?
Hah, takut nggak lo?
Lu takut gak sama lo?
Ngono lah.
Gua nih Mirna, asal tahu aja.
Ih.
Mirna penjahat paling takutin di dunia.
Lu gila ya? Lu mau gue Gila.
gue cek mau bawa juga
hei jangan bunuh saya
Gila, gila. Enggak, jangan bunuh saya. Enggak, jangan bunuh saya. Enggak, saya nggak mau mati.
Karunya pisan maneh teh.
Lu jangan deket-deket, ntar dia ngamuk, eh.
Lu tenang aja, diem di situ.
Jangan bunuh saya, kamu mati.
Suster, gua mau ketemu sama dokternya.
Lu ngapain mau ketemu dokter, Mir? Hah?
Udah lu diem aja, tenang aja.
Ntar gue kasih tahu sama lo.
Baik, mari saya antar, Bu.
Begininya dokter, saya teh rek membawa keponakan saya pulang.
Saya mau rawat di rumah saja.
Ya, tapi kondisinya masih belum stabil, Bu.
Dan dia masih membutuhkan perawatan di sini.
Saya mah tahu pisan bagaimana cara merawat keponakan saya.
Ini tantenya yang paling sayang sama dia.
Ya, baiklah Bu kalau begitu.
Saya akan kabulkan permintaan ibu itu.
Nuhun pisan, dokter. Ah.
Ya, sama-sama, Bu.
Lu dari tadi nyuruh gue diem mulu, sekarang lu cerita sama gue.
Ada apaan sih?
Terus kenapa si kunyuk itu lu bawa ke sini lagi?
Lu nggak dengar di sana itu anak ngomong apa? Hah?
Jangan bunuh gue, jangan bunuh gue.
Lo pikir dokter nggak curiga lama-lama dengan ocehan dia?
Lu mau masuk penjara lagi?
Lo bener juga ya.
Gue salut dah sama lo.
Gini deh, lu mendingan pergi beli minuman, Gi.
Kan minuman masih ada, kok beli lagi?
Ya buat stok.
Gue mau mabok berat hari ini.
gue beli dulu sekarang
Jangan takut, Opi.
Masih ingat sama tante, Tante Mary?
Ieu budak teh mani karunya.
Pisan. Kunaon geuningan kamu jadi kieu?
Tante bingung bikin kamu sembuh tuh kumaha.
Tante Mary, Opi geuningan.
Lagi jalan-jalan kita teh.
Kamu bilang buat kenang-kenangan.
Pengen foto sama tante.
Ih, meni karunya.
Duh, pasti asik banget ya camping sama pacar sendiri.